Betul, karena ada banyak sekali lagu yang tentu kita ingat.
Nah, kalau nanti di 90s Festival, Mas Faris akan membawakan berapa banyak lagu?
Waktunya kan cuma 45 menit.
Sampai 50 menit. Mungkin sekitar.
Lagu, oh itu udah kemewahan banget.
Lagu hit semua ya.
Tadi juga saya live Instagram, terus udah pada tahu juga ternyata langsung ada yang bilang.
Selamat ketemu apa sampai ketemu nanti.
Wah hebat. Apa sih yang membuat Mas Faris mau bergabung atau ikut serta dalam konser ini gitu, Mas?
Oke, yang pertama rasa hormat.
Rasa hormat saya sadar bahwa tanpa penggemar saya nggak ada apa-apanya.
Jadi artinya mereka lah sebetulnya sumber kekuatan kami, sumber energi kami sendiri.
Jadi buat saya selalu selama orang masih menginginkan saya di panggung, saya masih akan berada di panggung gitu.
Jadi tepatnya apa ya?
Udah berapa kali mencoba mau berhenti?
Udah mau pensiun, datang diminta lagi.
So buat saya yang penting asal orang senang, membuat hati orang lain gembira dan bahagia, itu adalah yang penting.
Yang salut adalah puluhan tahun berkarya, tapi karyanya, suaranya Mas Faris tetap sama.
Itu rahasianya apa sih, Mas?
Stamina-nya sampai suaranya pun masih tetap oke.
Tapi nanti ditahan dulu jawabannya.
Dijawabnya setelah jeda pemirsa.
Jadi Anda jangan ke mana-mana, tetap bersama kami ya di Good Morning.
Bebas dari nestapa. Dalam wangi bunga cita, cinta dan bahagia. Walau rintangan berjuta, walau cobaan memaksa. Morning, masih ada Mas Fariz RM di sebelah saya. Aduh, saya mau buru-buru foto ya, tapi jangan sekarang nih.
Dan di studio juga ada Arinda Mentari Putri selaku promotor The 90s Festival.
Terima kasih Mbak Arin sudah datang di Good Morning juga.
Nah, dari Mbak Arin, apa namanya, kepikiran pertama kali nih.
Siapa aja nama-nama yang harus terlibat begitu, dan kemudian juga ada nama Fariz RM itu pastilah ya.
Itu pertimbangannya apa aja nih, Mbak?
Pertimbangannya kita sebelum memilih line up, kita selalu melempar survei kepada para penonton.
Di sosmed kita siapa artis yang memang mereka ingin tonton di 90s Festival kali ini.
Dan pemilihan Mas Faris juga atas hasil survei tersebut banyak yang request Mas Faris untuk menjadi salah satu line up kami juga.
Artinya sebenarnya kan kalau survei itu kan survei sama kids zaman now ya, anak-anak sekarang.
Iyalah, mereka yang punya gadget kan.
Nama-nama penyanyi 90-an itu masih lekat ya di mereka ya.
Kalau zaman 90-an itu banyaknya orang pakai Facebook.
Makanya kita akhirnya.
Mengadakan survei juga di Facebook karena zaman 90-an tuh lebih banyak di sana. Di Facebook juga.
Dan ternyata kalau kids zaman now kelihatan pemilihannya tuh pasti artis-artisnya kayak Tofu, terus lebih ke yang sekarang-sekarang.
Tapi tetap aja itu pun tumbuhnya di tahun 90-an ya, belum tahun 2000-an.
Nah, berarti sekarang tiketnya udah hampir habis dong.
Seberapa besar antusiasnya?
Antusiasnya luar biasa banget. Kalau nggak luar biasa tentu kita nggak ngadain berulang-ulang dong. Oh, iya.
Sekarang udah ketiga kalinya.
Antusiasnya sangat besar, setiap tahun selalu makin bertambah.
Jadi menjadi salah satu festival di mana mereka bisa nostalgia tentang masa-masa 90-an di 90s Festival.
Terus merayu Fariz RM bisa ikut dalam konser ini gimana caranya ini? Ditanya aja ke Mas Fariz.
Jadi emang udah merasa terpanggil ya karena banyak ternyata masyarakat yang merindukan Mas Faris.
Ya, kita dengan sosmed kita bisa melihat secara langsung faktual bagaimana keadaan kita di mata masyarakat.あなた幸せそ うないのです。
Seberapa dekat kita bisa follow.
Jadi sebetulnya memang saya berterima kasih, tentunya berterima kasih dan saya selalu oke, karena saya menghargai.
Seperti saya bilang tadi, saya menghargai penggemar dan penikmat musik kami yang telah mensupport saya selama 40 tahun berkarya.
Luar biasa sekali.
Dan cukup aneh gitu karena saya pikir ini opa kok mesti jalan aja.
Opa masih banyak yang cinta.
Tapi begini, yang berubah apa sih dari tahun ke tahun, Mas Faris, dari sisi pendengarnya, dari sisi kita sebagai konsumennya ya?
Gini, kalau dari kita tengok secara teknologi aja dulu ya, teknologi itu kan apa namanya ya, makin ke sini tuh makin apa namanya, makin besar peranan seorang penikmat musik untuk menentukan apa yang dia mau dengar.
Kalau kita zaman kaset dulu kan kita putar lagu semuanya kedengeran tuh.
CD kan kita udah.
Apalagi sekarang udah download apa segala macam itu udah sangat luar biasa.
Jadi artinya kadang-kadang dulu saya masih ingat pernah sekali dulu misalnya Daft Punk misalnya waktu baru-baru kita nggak tahu siapa namanya, mungkin nggak kedengaran di banyak, tapi begitu show di Bali 500.000 orang.
Benar-benar memang luar biasa.
Tak terduga dan segala macam.
Tentunya lebih lebih.
Nama kemarin bekerja juga sama anak-anak yang sekarang seperti kayak Lima Bintang, anak-anak yang sekarang memang lagi apa namanya, lagi.
Hits lah.
Petualangan Sherina zaman sekarang lah ya. Jadi.
Benar-benar saya luar biasa, sangat sangat apa ya, sangat apa namanya, terheran-heran gitu.
Nah, terus apa namanya Mas Faris begitu beradaptasi dengan teknologi yang sekarang begitu ya, bagi penyanyi seperti Mas Faris kan karya-karyanya itu sebenarnya karya-karyanya bisa dibilang masterpiece semua begitu ya.
Terus ini ada teknologi, ada platform baru nih yang muncul.
Ini bagaimana Mas supaya bisa apa ya, bisa match gitu?
Yang penting kita gini, kami mencoba, saya selalu mau belajar.
Saya selalu mau belajar, saya selalu mau berkolaborasi dengan generasi yang sekarang.
Saya nggak pernah menutup apa namanya, pintu ilmu.
Pintu keilmuan yang saya miliki dan juga saya selalu mau bekerja sama.
Nah, dari situ saya bisa melihat, bisa merasakan, bisa memahami apa sih yang terjadi.
Bagaimana approach ke pasar.
Sekarang lebih baik cara yang mana gitu.
Dulu ketika masih analog misalnya, saya pikir misalnya cara yang terbaik untuk mengundang seseorang atau penggemar kita ke satu pentas kita itu sebetulnya dengan cara kita sendiri yang mengundang.
Jadi artinya kita ngomong misalnya biasanya kalau show-nya malam tuh mungkin Aryan masih ingat kalau show-nya malam kita pagi-pagi bikin itu tuh, bikin interview radio.
Jadi kita mengundang sendiri, direct pada hari hanya.
Dan sekarang di sosmed itu lebih gampang lagi.
Kita bisa sejauh kita rajin buat teaser sendiri.
mungkin ada di komentar
Komunitas sendiri itu cepat sekali.
Cepat, murah lagi ya.
Pertanyaan saya belum dijawab tadi soal zaman berubah, lagu-lagu berkembang, tapi Mas Farisnya tetap oke, gini-gini aja penampilannya. Coba tadi album-albumnya kan video-klipnya tetap sama.
Rahasianya apa sih, Mas Faris?
Rahasianya adalah hidup dengan keluarga yang bahagia.
Wah, hati bersih.
Rahasianya adalah keluarga bahagia.
Siapa lagi Mbak yang akan tampil nanti di festival ini?
Kita ada 22 penampil dari artis internasional.
Dan untuk dari artis nasionalnya ada nama-nama seperti Dewa 19 feat Ari Lasso, Club Project, Potret, The Groove, Reza Artamevia, atau nama-nama yang mungkin sudah lama tidak didengar seperti Shaden, Bragi, Stinky, Oh iya, benar juga ya.
Pinky ada Andre juga.
Ada. Oh.
Dulunya penyanyi ya.
Oke, nanti ada juga ya.
Terus kita ada Warna, terus Purpose, Stick Band, Neo Sweet Martabak, Hip Hop dan masih banyak lagi. Banyak sekali ya.
Sukses intinya untuk 90s Festival, sukses juga untuk Mas Faris ya.
Rencananya juga ada karya-karya baru yang nanti akan dikeluarkan di tahun-tahun ini ya.
Jangan lupa dibikin kompilasinya ntar.
Ketemu ya di Kemayoran lo.
Oke, dan pemirsa tadi ya perbincangan dengan Mas Fariz RM dan juga apa namanya.
Mbak Arin tentang Festival 90s itu, ya Anda kalau misalnya mau menyaksikan lebih utuh lagi ya segera datang aja 25 November ya.
Jangan lupa begitu. Cari aja di mana lah, di Google tuh pasti ada tahu cara untuk mendaftarnya.
Atau cara dapetin tiketnya yang katanya udah mau sold out ya. Iya.